Fauzan ada perlu apa lagi, Om? Kamu jangan berlagak bego. Kamu masih terus kan usaha untuk ketemu Ranti? Nggak.
Dasar nggak tahu diri. Om ngomong apaan sih? Kamu jangan elak lagi. Cara kamu nggak akan berhasil, Lia. Nggak akan. Kamu mau kurang ajar. Om, Lia tuh bener-bener nggak ngerti deh.
Maksud Om apaan? Lia masih ada urusan lagi. Ini biar kamu tahu maksud saya. Apa yang harus aku lakukan dengan peta ini ya?
Kalau aku buang, bisa-bisa Ranti curiga. Tapi kalau enggak, aku juga nggak.
Bisa biarin Ranti ketemu Lia. Kalau Ranti baca peta palsu ini,
Pasti nggak akan ketemu Lia. Apa pun yang terjadi, aku nggak akan biarin Ranti ketemu Lia. Lia! Lia! Lia! Lia! Mer, Mer, stop, Mer! Aduh, apa-apaan sih lo, ah? Li, lu tuh yang apa-apaan? Kalau lu jatuh tadi gimana? Hah? Makanya lu tuh kalau ngantuk.
Gak usah ngenek. Mana sih? Kenapa sih, Titi? Lia, Mercy, mendingan kalian berdua tuh masuk ke dalam deh, ya. Biar gue yang gantiin.
Kalian berdua. Kalau nggak bahaya tahu kalau kayak gini caranya. Untung di
Dalam itu nggak ada penumpang. Gimana kalau ada penumpang? Hah? Kan mereka semua juga bisa celaka. Udah, nggak.
Usah lah, Dri. Kita berdua masih bisa kok. Eh, udah deh. Kalian berdua itu nggak usah sok. Mendingan sekarang masuk, biar gue yang gantiin. Udahlah.
46, 47, 48, 49, 50. Ya, Li. Duitnya itu cuma cukup buat beli obat sehari sama buat makan. Ya, tapi kan seenggaknya kita
Masih dapat setoran, masih dapat duit kan? Walaupun cuma sehari. Ya mungkin hari ini Allah cuma ngasih kita segini.
Tetap berjuang, ya kan? Ya. Tos. Ya ampun Lia, Mercy, kasihan sekali kalian.
Merepotkan mereka ya Allah. Aku betul-betul bikin mereka susah. Aku nggak tahan lagi melihat mereka begitu.
Aku harus bangkit. Sabar, tawakal, ikhlas. Di dunia.
Ini orang baik selalu.
Dapat bagian. Tapi kuncinya itu sabar. Tunggu waktunya tiba. Yang namanya
Bukan cuma perang. Sabar itu juga perjuangan. Kamu
Juga tahu kan, tokoh baik selalu tertawa di akhir cerita. Makin lama.
Aku makin ngerasa ada yang beda dengan kakek.
Obatnya sekarang deh. Mau gue tuh lo yang beli? Lo aja ya, biar gue jagain papa di rumah. Gak apa-apa?
Jadi ya udah.
Gak apa-apa. Yaudah lo jagain bokap ya. Hati-hati ya. Ya. Kamu dengar.
Kakek, jangan pernah takut.

Harus yakin itu. Maksud kakek apa ya? Sudah, jangan bingung. Yang penting
Kamu ingat kata-kata kakek tadi. Ya udah. Sekarang kamu
Ada di tangan Ranti. Oh, aku tahu. Aku tahu pasti ini ulah Lia. Dia yang
Udah sengaja atur semua. Dan dia pasti diam-diam ketemu Ranti. Bagus, Lia. Bagus. Saya cari kamu sekarang. Pasti saya cari kamu. Aku harus buang kertas ini. Ini untuk
Kok bisa ada dua? Pulpen biru. Tadi kan kakek.
om fauzan ada perlu apa lagi ya om
Aku punya rencana. Lia. Om Fauzan? Om Fauzan ada perlu apa lagi, Om? Kamu jangan berlagak bego.
Kamu masih teruskan usaha untuk ketemu Ranti?
Dasar gak tahu diri.
Kamu jangan ngelak lagi.
Cara kamu gak akan berhasil, Lia.
Lia tuh bener-bener gak ngerti deh maksud Om apaan.
Lia masih ada urusan lagi.
Ini biar kamu tahu maksud saya.
Om Fauzan keterlaluan.
Itu obat Papa, Om.
Saya harus peduli.
Kamu dengar kakek.
Jangan pernah takut pada yang jahat.
Balikin dompet saya.
Balikin dompet saya.
Dia udah ambil duitnya.
Ganti rugi tadi Om udah buang obatnya Papa.
Itu balasan buat Om.
Karena Om udah jahat sama
Wah, bener-bener keterlaluan ya Pak Fauzan itu.
Tapi gue salut sama lo, Li.
Lu tuh keren banget.
Lu udah berani minta ganti rugi sama Pak Fauzan.
Terus nyemplungin dia ke got.
Biar tau rasa tuh orang.
Ya abis lagian gue kesel sih.
Gue lagi jalan dia ngancem gue terus.
Ya udah gue tinggal aja.
Kan obat papa lebih penting.
Tapi tenang aja, Li.
Di mana-mana orang jahat itu pasti kena batunya.
Biar gue aja yang ngasihin ya.
Jadi dia udah beli obatnya.
Sekarang Papa minum obat dulu ya.
Bentar ya, Pa.
Kalian harus berjuang seperti ini.

Pasti sembuh.
bapak pasti sembuh
Papa akan terus berusaha supaya sembuh.
bapak pasti sembuh
Tadi kakek udah nasehatin Lia.
Lia ingat terus loh omongan kakek.
Lia jadi berani deh sama orang yang jahatin.
Begitulah.
Hidup Lia.
Tidak berlalu sia-sia.
Selalu ada petunjuk.
Kalau kita peka.
Kalau kita mau membaca dengan saksama.
Selalu ada petunjuk.
Kakek nih cara ngomongnya rada aneh.
Ya. Ada apa?
liat terus lo omongan kakek
Akan tumpah dan orang bijak.
Selalu mengingat.
tidak berlalu bebas

Tindak. Maksudnya?
Lia tidak akan sia-sia.
Yang saya mau, kamu sama sekali lupain dia.
Kalau kamu nggak mau nurutin perintah saya.
Saya bisa stop seluruh pembiayaan pengobatan ibu kamu.
Aku nggak boleh ketemu sama ibu.